Sebelumnya, Kementerian Agama dan beberapa asosiasi travel menyepakati kenaikan biaya minimal umroh mulai awal tahun ini.
Biaya yang disepakati adalah sebesar 20 juta rupiah per orang.
Kenaikan ini bertujuan untuk meningkatkan kenyamanan peserta umroh akibat kurang layaknya fasilitas yang didapatkan dengan biaya yang murah.
Nantinya harga ini akan termasuk fasilitas hotel berbintang 3 dengan jarak yang tidak jauh dari lokasi ibadah.
Selain itu, peserta umroh akan mendapat makanan yang lebih layak dari sebelumnya.
Kebijakan ini telah masuk dalam Peraturan Menteri Agama.
Bagi biro travel yang tidak menetapkan harga sesuai aturan akan dikenai sanksi teguran hingga pencabutan izin usaha.
Ini juga dilakukan untuk mencegah terulangnya penipuan calon peserta umroh.
Bersiaplah bagi Anda yang berencana menunaikan ibadah haji dan umroh.
Kebijakan pemerintah Arab.
Saudi menaikkan harga BBM di dalam negeri berpotensi menaikkan biaya akomodasi bagi calon jemaah.
Akankah kebijakan ini membuat biaya naik haji dan umroh membengkak drastis?
Untuk mengetahuinya kami sudah terhubung dengan Bapak Budi Rianto, Ketua Bidang Hukum Himpunan Penyelenggara Umroh dan Haji Khusus.
Halo Pak Budi, selamat sore Pak. Assalamualaikum.
Selamat sore, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ibu.
Pak Budi, ini menarik bahwa untuk Indonesia salah satu yang merupakan jemaah terbanyak yang selalu mengunjungi Tanah Suci.
Seperti apa asosiasi menanggapi atau melihat hal ini?
Apakah akan dengan serta-merta menaikkan harga?
Biaya umroh dan haji, Pak Budi?
Dalam jangka pendek, artinya 1-2 bulan ini mungkin belum terlalu berdampak.
Karena sebagian kontrak hotel yang sudah berjalan untuk teman-teman yang penyelenggara umroh itu, mereka masih membanding dengan harga yang lama.
Tapi begitu mulai nanti masuk April ke atas gitu.
Transaksi di Arab Saudi itu termasuk hotel sudah tidak akan bundling lagi oleh hotelnya.
Pasti akan langsung kena tax.
Nah, yang kami dapatkan informasi yang tidak kena tax itu hanya obat-obatan.
Selain dari itu, semua transaksi yang terjadi di Arab Saudi atau menggunakan perusahaan Arab Saudi terkena tax, termasuk pesawat.
Pak Budi, bisakah kita kemudian menginformasikan bahwa bagi jemaah yang sudah
Dan akan beribadah umroh di bawah bulan April itu tidak mungkin mengalami atau mustahil mengalami kenaikan harga, baik itu dari travel dan lain sebagainya?
Kalau dibilang mustahil tidak juga, tergantung perjanjian dengan travelnya.
Tapi kita di sisi asosiasi sudah menginformasikan kepada anggota bahwa antisipasi ini perlu.
Karena per 1 Januari VAT-nya sudah diterapkan, karena kan nggak mungkin serta-merta langsung berdampak gitu Mbak ya.
Kita memperkirakan 1-2 bulan ke depan atau paling tidak 3 bulan sampai bulan April.
Karena itu biasanya dari pengalaman kami, hotel terutama karena sudah ada ketentuan begitu pasti akan kena.
Baik, Pak Budi, dari beberapa variabel tadi, hotel tadi Anda sebutkan, beberapa transaksi pesawat terbang.
Yang mana yang akan mengalami kenaikan signifikan?
Dan secara total, kira-kira berapa persen biaya umroh dan haji akan mengalami kenaikan?
Setelah April tadi yang Anda sebutkan.
Karena yang biaya yang tidak terkait langsung dengan sana itu kan hanya kecil sekali, yang belanja dalam negeri.
Semuanya pesawat kalau menggunakan Arab Saudi pasti kena, hotel pasti Arab Saudi, makan Arab Saudi.
Kemudian transaksi bis Arab Saudi.
Itu saja akan menjadi 21 juta. Tapi kan tidak mesti begitu. Bisa jadi kemudian dampaknya lebih besar daripada itu.
Tapi angka minimalnya itu.
Kami sudah sampaikan kepada teman-teman bahwa jangan membuat hitungan di bawah asumsi teksnya pemerintah Arab Saudi.
Baik, artinya hitungan paling bawah yang diperhitungkan Anda dan asosiasi itu ada sekitar 21 juta.
Bisa jadi lebih dari 21 juta untuk minimal biaya umroh. Begitu, Pak?
Maksud saya kan begini, pemerintah kan sudah menetapkan angka referensi 20 juta.
Juta, betul. 20 juta.
Artinya angka referensi pemerintah itu pun walaupun baru ditetapkan sudah harus direvisi.
Gitu, itu satu. Tetapi yang namanya tax itu kan multiplier, Bu.
Karena subsidi semua dicabut ketika pemerintah di Indonesia sama saja.
Ketika subsidi BBM dicabut, angka nggak naik sebesar subsidi, tapi bisa berdua kali, tiga kali lipat multiplier efeknya.
Baik, Pak Budi, Anda sebagai pelaku bisnis juga berkomunikasi dengan teman-teman asosiasi.
Pasti sudah diskusi masalah hal ataupun juga persoalan PPN dan lain sebagainya, kebijakan Arab Saudi yang baru.
Kira-kira ada di range berapa nanti kenaikan harga ataupun biaya umroh dan haji ke depan, Pak Budi?
Kalau mengambil angka referensi pemerintah di bintang 3 20 juta, kami menghitung minimal 21 juta.
Kalau dari 20 ya Bu ya.
Itu bintang 3. Tapi kalau dia di bintang 4 tentu naiknya bisa sampai 1,5 jutaan.
Jadi kalau misalnya bintang 4 24 sampai 25 bisa 26 sampai 27 gitu loh.
Baik, sampai 27 juta. Apakah dengan angka terbaru ini, meskipun memang ini pasca ataupun dampak dari akibat kebijakan Arab Saudi,
Tapi apakah Anda melihat kira-kira proyeksi Anda bagaimana respon dari calon jemaah dengan kenaikan harga yang lumayan tinggi ya?
Untuk masyarakat yang menabung per bulan misalnya untuk beribadah.
Iya, tentu saja secara umum pasti ini akan menurunkan daya beli. Tetapi berapa besarnya kami belum bisa menghitung, Bu ya.
Cuma kami memang berhati-hati, terutama ini saya perlu sampaikan kepada media bahwa teman-teman yang sudah telanjur menjual angka murah.
Ini akan berbahaya. Artinya ketika PPN diterapkan, harga yang ditetapkan itu sudah jauh tertinggal.
Sehingga kemungkinan membuat yang mendaftar di awal tidak berangkat akan bisa terjadi juga, Bu.
Oh, jadi ada potensi juga?
Ini ada potensi, ini potensi yang harus dihati-hati. Ini potensi yang harus dihati, terutama bagi teman-teman yang menjual di bawah angka referensi yang selama ini kita kenal.
Seperti kasus belakangan ini SBL gitu, Bu.
Ini kan juga salah satu dampaknya karena harga nggak bisa dimainkan lagi gitu loh Bu ya.
Baik, kemudian tadi Anda sudah menyinggung terkait dengan pelaku bisnis.
Seperti apa kira-kira strategi pelaku bisnis haji dan umroh untuk mengantisipasi kebijakan Arab Saudi?
Apakah benar bahwa akan berusaha mengurangi margin atau justru ya sudah dengan proporsional seperti biasa saja marginnya kita naikkan harga.
Kalau masyarakat mau ya beli, kalau enggak ya nggak apa-apa gitu.
Dalam jangka pendek saya pikir semua teman.
Teman-teman sebagai sebuah bisnis normal tentu akan berkurang marginnya, Bu.
Karena agak sulit menaikkan harga pada saat mendadak begini gitu ya.
Tetapi dalam jangka panjang saya kira akan kembali kepada titik equilibriumnya gitu ya.
Sehingga ini akan menjadi hal yang menjadi biasa lagi.
Tapi memang otomatis angkanya akan berkurang.
Tentu saja secara umum hampir di semua bisnis setiap terjadi kenaikan harga.
Itu akan mengurangi daya beli.
Itu secara umum.
Nah, hanya saja untuk bidang umroh haji ini saya dari pengalaman yang ada itu agak unik gitu Bu ya.
Justru kadang-kadang ketika mahal harganya makin dibeli.
Ini kenapa? Karena ibadah, Bu ya.
Karena ini ibadah, jadi biasanya mereka yang sudah menetapkan hatinya untuk ke Baitullah, berapapun harganya dia bayar.
tapi tentu akan ada setelah target ya

Baik, kita bicara mungkin ini mengenai masa transisi.
Artinya 2018 akan menjadi fase transisi untuk masyarakat terbiasa dengan harga baru dan lain sebagainya.
Dalam 2018 proyeksi Anda berapa persen akan terjadi penurunan akibat transisi tadi?
Setiap tahun kenaikan dari umroh haji itu hampir 12% ya, Bu.
Tahun ini kalau kita berprediksi.
Sudah berjalan sampai dengan Februari atau Januari.
Artinya Bu, bahwa ini kan sudah berjalan sekitar 3 bulan.
Tinggal sisa 3 sampai 4 bulan ke depan.
Jadi kalau kita ambil rata-rata angkanya 3, 6, 12 dibagi 2, 6, kemungkinan hanya berkurang tuh di triwulan keduanya, Bu.
Triwulan kedua itu feeling saya nggak akan besar ya.
Kalau kita ambilkan separuh dari 6%,
Mungkin penurunannya bisa 2-3% lah paling.
sepanjang tahun dua ribu delapan belas mungkin ya pak
Dimulai dari kuartal kedua ya?
Artinya hitung-hitungan kita ya Bu ya.
Kalau dengan hitungan yang tadi.
Karena sisa range waktu yang tersedia kan hanya cuma 3 sampai 4 bulan ke depan.
Pak Budi, mengingat Indonesia berkontribusi sangat besar terhadap jumlah kunjungan jemaah haji dan umroh.
Apakah Anda dan tim beserta asosiasi mungkin memiliki lobby khusus kepada pemerintah Arab Saudi?
Agar mendapatkan harga yang oke ya, harga yang baik sebagai pelanggan utama misalnya seperti itu.
dari sisi kita atau asosiasi
Dari sisi kita.
Ke asosiasi terutama dengan partner kita B2B tentu kita melakukan, Bu ya.
Artinya dengan hotel, dengan pesawat, tugas kita di asosiasi pasti kita akan melakukan itu agar teman-teman tidak melakukan kenaikan harga.
Buktinya sampai sekarang hotel masih sama harganya, Bu.
Hotel masih sama.
Karena dibundling ke paket jadi satu gitu Bu ya.
tapi kan ini nggak bisa bertahan lama
Paling 2 bulan ini kan mereka transisi.
Nah, ke depan tentu ini menjadi tugas pemerintah.
Kalau kita di asosiasi terkait dengan.
B2B-nya melakukan B2B juga.
Jadi kita tunggu G2G-nya nanti.
seperti apa pemerintah
Sih dalam kesempatan ini karena Indonesia seperti Ibu sampaikan adalah jemaah umroh kita itu antara 1 sampai 1,2 juta.
Kalau di angka 10 jutaan itu hampir 20 triliun gitu ya setahun.
Menyumbang bagi Arab Saudi ya.
Cukup besar gitu kan kepada Arab Saudi.
Masa nggak ada paket grosiran gitu ya Pak?
Artinya bargainingnya besar.
Kita kan hanya kita tuh menduduki urutan kedua setelah Mesir.
Terhadap jemaah umroh.
Kalau haji kita yang terbesar kan.
Nah, ini adalah sebetulnya tugas pemerintah untuk meyakinkan Arab Saudi, pemerintah Saudi tentang kontribusi kita yang besar.
Supaya adalah special treatment gitu, Bu.
Baik, special treatmentnya nanti kita akan tunggu seperti apa Pak Budi Rianto, Ketua Bidang Hukum.
Himpunan Penyelenggara Umroh dan Haji Khusus.
Terima kasih telah bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini.